Presiden terpilih Joko Widodo akan segera membahas nama menteri untuk periode Kabinet 2019.
Beberapa partai politik yang tergabung dalam Koalisi Indonesia Kerja menawarkan calon menterinya.
Sementara PDIP sebagai partai pemenang pemilu 2019 merasa tidak etis bila mengajukan nama menteri.
PDIP menganggap hal itu adalah hak prerogatif Presiden. Usai ditetapkan.

Mengatakan PKB tidak meminta berapa banyak jumlah kursi menteri untuk periode kedua.
Namun PKB menegaskan ada 10 kadernya yang mampu menduduki kursi menteri.

Tapi berdoa saja. Jadi PKB nggak punya target berapa kursi di kabinet Jokowi ini? Ya berdoa sebanyak-banyaknya pasti. Di kementerian Kita
Partai Golkar kemudian menanggapi usulan menteri dari PKB.
Menurut Ketua Umum Golkar Erlangga Hartarto,
Perolehan suara Golkar lebih tinggi dibanding PKB di pemilu 2019.
Golkar ingin jumlah menteri proporsional dengan jumlah suara.
Partai Nasdem pun tak mau kalah.
Anggota Dewan Pakar Partai Nasdem Teguh Taufikul Hadi menilai.
Partainya pantas mengusulkan lebih banyak.
Nama ketimbang PKB, yaitu 11 nama.
Sementara itu PDIP yang merupakan partai pemenang pemilu 2019.
Merasa tidak etis bila mengajukan nama menteri seperti PKB.
Seperti dikutip detik.com, politikus PDIP Zuhairi Misrawi menyebut
Jokowi sangat paham terkait pertimbangan terbaik memilih nama-nama menterinya.
Menurut Zuhairi, PDIP memilih untuk tidak mengajukan nama menteri.
Dan menyerahkan keputusannya kepada Jokowi.
Selaku presiden yang mempunyai hak prerogatif.
Diperbincangkan publik, kriteria politisi berlatar belakang profesional bahkan detil.
Usia pun telah disebutkan Jokowi untuk mengisi kabinet jilid keduanya. Benarkah Jokowi kini kewalahan mengakomodasi tekanan parpol koalisi untuk mengisi kursi menteri, dan lalu benarkah hak prerogatif presiden?
Terima kasih Bang Adi. Sama-sama, Ferdi. Ya, oke, kita langsung saja ke diskusi kita malam ini.
Kan setelah penetapan kemarin kemudian bergulirlah isu siapa kemudian yang akan menjadi pembantu presiden dalam kabinet kerja jilid dua.
Saya ke Bang Lukman dulu.
Tadi Caimin bilang 10 minimal ya untuk jatah PKB.
Sepercaya diri itu PKB untuk mengisi sepertiga dari komposisi kementerian di Kabinet Kerja 2 Jokowi ini?
Tanggapan publik bahwa PKB minta 10 kursi itu tidak benar.
Yang benar itu adalah PKB menyiapkan kader kadernya.
Karena memang partai politik kan salah satu fungsinya adalah.

Rekrutmen kader-kader untuk disiapkan sebagai calon pemimpin-pemimpin bangsa.
Oleh sebab itu kita menjalankan fungsi itu.
PKB menyiapkan kader-kadernya.
Apakah itu 20, apakah itu 10 ya.
Kalau kemudian kita membaca sebenarnya kebutuhan Pak Jokowi 5 tahun ke depan ini seperti apa, ya.
Bukan saja dibaca dari statement-statement beliau, pidato beliau.
Tapi mungkin juga ketua umum bisa komunikasi langsung dengan Pak Jokowi.
Orang orang seperti apa yang untuk mengisi pembantu pembantu Pak Jokowi 5 tahun yang akan datang.
Nah, berdasarkan itu kemudian dibuatlah kualifikasi-kualifikasinya.
Nah, mungkin apa namanya, setelah dikualifikasikan.
Temulah ada 20 kader misalnya.
Dalam kerangka mengusulkan.
Ini loh orang-orang yang bisa mengisi semua kualifikasi-kualifikasi yang dibutuhkan oleh Pak Jokowi.
Untuk sebagai pembantunya 5 tahun yang akan datang.
Yang kita anggap dalam tanda kutip mereka ini adalah para ahli-ahli, para profesional.
Yang kebetulan sumber rekrutmennya adalah PKB.
Yang tentu usulan itu sekaligus lengkap.
Bahwa misalnya si A ini dia lama.
Di DPR, 10 tahun di DPR misalnya.
Dia selama ini di komisi ini, komisi ini.
Komisi ekonomi, ada komisi pertanian, ada komisi infrastruktur.
Itu semua dibentangkan.
Dibentangkan untuk mendapatkan pertimbangan ya dari Pak Jokowi dan Kiai Maruf Amin.
Jadi posisinya seperti itu.
Bukan kemudian mengusulkan 10 itu 10-nya harus jadi menteri.
Tapi kan minimum tadi Cak Imin bilang.
Tapi ini kan ini belum dilaksanakan, belum dilakukan.
Karena memang belum ada komunikasi.
Belum ada komunikasi dengan Pak Jokowi.
Kita masih menunggu kapan misalnya Pak Jokowi mulai melakukan pembahasan soal ini.
Mulai mengutak atik soal ini.
jadi masih dalam
Statement Caimin itu lebih kepada kami akan mempersiapkan.
Artinya bisa lebih dari 10 orang.
Untuk dibentangkan di depan Pak Jokowi.
Kemudian Pak Jokowi mempertimbangkan yang mana yang cocok.
Kalau misalnya kebutuhannya adalah kebutuhan generasi muda.
Ya, itu mungkin yang kita buat kualifikasinya.
Kebutuhannya harus ahli dalam bidang-bidang tertentu.
Kita carikan yang ahli, kita bikin pengalamannya di bidang keahlian apa.
Kalau kebutuhannya adalah profesional, maka kita bentangkan.
Ini yang 10 atau sampai 20 kader ini profesional di bidang apa.
Detail kriteria itu sudah dielaborasi semua ya berarti ya?
Ya pastilah partai politik sebagai sumber rekrutmen ini tidak mengirimkan nama-nama yang di luar kebutuhan.
Pak Jokowi sebagai presiden.
Walaupun kemudian ini namanya memang belum muncul siapa siapa saja.
Belum, kalau melihat statement-statement ini belum ada sama sekali.
Karena apa, memang belum.
Secara umum Pak Jokowi belum bicara dengan partai-partai koalisi yang ada di 01, apalagi 02.
Ya. 01 aja kita belum ada pembicaraan. Nah,
Cuma kan sebagai saya katakan tadi, sebagai sebuah partai kita selalu siap kapan dibutuhkan untuk mulai pembicaraan-pembicaraan seperti itu.
Bang Adi, kalau sudah begini misalnya kan tadi PKB minta 10 nama.
Belakangan Nasdem 11 begitu ya.
Bukan minta 10 nama, mengirimkan 10 nama.
Jangan dibalik ya.
Mengirimkan 10 nama.
Tapi kalau kita dengar dari Nasdem.
Belum lagi nanti PDIP dan Golkar begitu ya.
Di masa sekarang ini memang apa ya, masa minta jatah atau memang lagi masa-masa mengajukan proposal nih, Bang?
Atau apa catatan Bang Adi soal ini?
Ya, setelah pemilu usai tentu yang dipikirkan oleh partai pengusung Jokowi adalah bagaimana mengisi komposisi kabinet yang akan disusun untuk periode kedua.
Ini adalah hal alamiah dalam politik.
Jadi kalau PKB mengusulkan nama, ada Nasdem, ada Golkar dan seterusnya.
Itu jangan dinyinyirin.
Itu bukan dianggap sebagai bagian politik.
Ini adalah politik yang semestinya justru agak aneh kalau PKB nggak minta menteri.
Justru aneh kalau Golkar Nasdem nggak minta menteri.
Oke, tapi kan secara komposisi yang di.
Nah, mestinya PKB dan partai yang lain itu mengusulkan 34 nama.
Untuk memberikan menu yang begitu banyak kepada Pak Jokowi.
Apa saja yang diinginkan.
Justru bagi saya kurang.
Ekonomi ada nih dari PKB.
Soal kesenian juga ada dari PKB.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Saya kira partai yang lain bukan hanya 10 dan 11.
Berilah menu 30.
Sehingga nanti Pak Jokowi yang memiliki hak prerogatif mampu mengotak atik kira kira PKB ini kira kira dapat apa aja.
Kan enak, Mas.
Kalau 10 menurut saya agak minim, Bang.
Tambahin besok lagi.
Misalnya Menteri Pemuda dan Olahraga.
Mungkin ada Pak Imam.
Di Nasdem ada juga perimbangannya.
Nah, mestinya begitu secara ideal.
Tapi sekali lagi kan politik tidak seindah itu, Mas Ferdi.
Ada memang jatah jatah komposisi yang memang sudah dipersiapkan.
Misalnya sekarang sudah ramai.
PKB ngomong kalau bisa kementerian yang sekarang jangan diberikan ke partai yang lain.
Misalnya ke Mendes.
Misalnya ke Kementerian Tenaga Kerjaan.
Itu juga kalau bisa jangan diotak atik.
Begitupun dengan Golkar.
Itu artinya bukan hanya soal jumlah yang diributkan dalam tanda kutip oleh partai partai pengusung Jokowi.
Tapi soal menteri menteri yang dianggap strategis yang menyangkut hajat hidup orang banyak.
Ini yang saya kira memang menjadi tarik menarik antara begitu banyak partai politik.
Ini yang saya kira sebelum memang bicara partai partai pengusung dua.
Selesaikan dulu partai.
Oke, kalau gitu Bang Edi.
Dari apa yang tadi Bang Adi sampaikan.
Kemudian pertanyaannya adalah ada kementerian kementerian strategis yang juga diinginkan oleh PKB.
Kalau boleh tahu kementerian apa saja, Bang? Ini juga.
Ini juga bahagian yang harus kita luruskan. Ya.
Soal misalnya PKB tadi meminta 10 apa 20 kursi itu tidak benar.
PKB itu mengusulkan kepada publik.
Mengusulkan kepada presiden.
Kalau itu nanti dibuka forumnya, ini sampai sekarang belum.
Itu satu hal yang kita ingin luruskan.
Yang kedua yang kita ingin luruskan.
Kita tidak pernah bicara soal portofolio.
Bahwa ini kementerian ini portofolionya PKB.
Kita anggap ke 34 kementerian yang ada sekarang ini.
Kalau memang nggak berubah.
Bisa jadi terjadi pengurangan.
Ya, atau penambahan begitu ya.
Karena di Undang-Undang Kementerian Negara itu maksimal 34.
Jadi bertambah tidak, berkurang mungkin. Nah,
Bagi kita semua sektor, semua bidang yang kemudian atas kebijakan Pak Jokowi.
Dijadikan sebuah kementerian atau lembaga negara setingkat menteri misalnya.
Maka itu semua prioritas.
Tidak ada yang tidak prioritas.
Tidak ada yang basah.
Tidak ada yang kering.
Saya kira sama semua.
Pak Jokowi menafsirkan atau menerjemahkan.
Mengimplementasikan kelembagaan kementerian itu berdasarkan kepada prioritas-prioritas beliau.
Termasuk implementasi dari janji-janji beliau selama kampanye 6 bulan ini.
Maka kita anggap semuanya itu menjadi prioritas dan penting bagi bangsa dan negara ini.
Oleh sebab itu kita tidak membeda-bedakan.
Ini juga bagian dari yang ingin kita luruskan.
Kita tidak membedakan ini lebih penting daripada ini.
Ini lebih strategis daripada ini.
Ini.
Lebih basah.
Daripada ini enggak.
Tapi semua sama.
Itu bagian dari prioritas Pak Jokowi dalam rangka untuk menyiapkan Indonesia maju di masa akan 5 tahun yang akan.
Oke, kalau kemudian di partai koalisi saja juga masih ada perbincangan alot tentang kondisi seperti ini.
Kalau PKB nanti partai di luar koalisi juga akan meminta jatah seperti ini bagaimana?
Akan siap juga dengan segala kemungkinannya.
Awalnya kita sih melihat memang ada perkembangan.
Ke arah sana ya.
Misalnya orang menafsirkan tawaran rekonsiliasi Pak Jokowi itu sebagai bentuk menawarkan bahagian dari pemerintahan beberapa menteri gitu.
Deal-deal politiknya begitu.
Deal politiknya bagian dari itu.
Tapi kita melihat tidak sebatas itu ya, tidak sesederhana itu.
Justru dari beberapa statement perkembangan sampai dengan yang terakhir, kita melihat ada hal yang lebih tinggi daripada hanya sekedar.
Power sharing di kabinet ya.
Rekonsiliasi yang ditawarkan itu adalah rekonsiliasi yang lebih idealis.
Di mana misalnya apa namanya mengisi visi bersama untuk 5 tahun yang akan datang.
Kemudian yang kedua misalnya bagaimana menyatukan format atau menyatukan sikap berkenaan dengan hasil pemilu tahun 2019.
Pasca 6 bulan masa kampanye yang berat.
Kemudian ditambah dengan masa menunggu keputusan Mahkamah Konstitusi.
Kemudian sidang-sidang di Mahkamah Konstitusi yang begitu terbuka dilihat oleh semua publik.
Nah, ini harus sama persepsi kita soal proses ini.
Nah, itu yang tawaran-tawaran itu sebenarnya yang saya lihat dari pihak Pak Jokowi supaya bangsa ini tidak terpecah, tidak terfragmentasi.
Residu-residu pasca pemilu 2009 kembali bisa kita selesaikan bersama ya.
Soal misalnya power sharing di kabinet, tidak ada pembicaraan soal itu sepertinya.
Bahkan power sharing di parlemen ya, ini juga sebenarnya belum ada pembicaraan soal itu. Ya.
Nah, jadi banyak pintu sebenarnya kalau memang agenda-agenda untuk membawa bersama-sama dengan teman-teman dari 02 dalam membangun Indonesia ke depan itu banyak pintu.
pintu visi pintu parlemen
Pintu di MPR, pintu di eksekutif atau di pemerintahan.
Tapi di luar itu semua sebenarnya keinginan kita untuk ini.
Bagaimana kita mensikapi pemilu 2019 ini kembali bersatu, menyelesaikan berbagai macam persoalan-persoalan yang saya.

Nanti akan ke Bang Adi juga untuk menganalisa bagaimana sikap PKB ini terhadap power sharing dan juga bagaimana suasana kebatinan dari Jokowi sendiri untuk.
Melihat pengajuan proposal yang juga sekian gencar saat ini dari koalisi dan juga oposisi yang sampai sekarang juga belum ada ujungnya begitu ya.
Sampai di mana nanti ini akan berakhir, kita akan bahas nanti.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Oke, kita masih di
oke kita masih di cnn indonesia prime news dan masih ada bang lukman dan juga bang hadi
Bang Adi, tadi kalau Bang Lukman sudah bicara soal power sharing begitu, kemungkinan-kemungkinan pembagian jatah ini juga tidak hanya di koalisi tapi juga di oposisi begitu.
Bang Adi membaca ini bagaimana?
Apakah ini juga akan sampai ke tahap itu atau masih juga bergelut di bagian koalisi saja jatah-jatah ini atau bagaimana?
Tahap pertama memang secara ideal komposisi kabinet Jokowi itu ke depan harus selesai di internal.
Jadi sebelum bicara tentang bagaimana mengajak teman-teman koalisi 02, di internal koalisi
jangan sampai justru memaksakan menggabungkan para pemerintah
Harus chemistry-nya terbangun yang sama.
Jangan sampai justru memaksakan menggabungkan partai partai.
tapi kalau kita lihat pada partai partai dua terjadi konflik dan gejolak di dalam
Suka nggak suka, ini politik kan sebagai upaya mengakumulasi kekuasaan.
Politik itu memang secara alamiah bicara soal bagaimana saya mendapatkan apa.
Itu memang lazim terjadi sejak zaman dahulu sampai sekarang. Itu di belakang layarnya begitu ya yang diomongkan. Betul.
Jadi itu yang pertama.
Jadi ada filosofisnya yang memang dibangun, yaitu untuk menjaga dinamisasi dan harmoni kerja tentu saja, sehingga harus selesai di internal.
Yang kedua, saya dari dulu memang sejak 2014 lalu.
Adalah orang yang selalu konsisten mengatakan pemilu itu mestinya menjadi ajang pengadilan.
Yang menang itu adalah sebagai penguasa, yang kalah itu sebagai oposisi. Ini yang memang harus.
Dipertegas 2019 ini. Kalau 2014 lalu misalnya Jokowi ini mengajak tiga partai pendukung.
Prabowo karena alasannya cukup rasional, terutama untuk menjaga stabilitas di kabinet yang saat itu.
Sudah mengamankan stabilitas dan komposisi kabinet, itu artinya visi misi, janji politik, dan semua.
Keinginan Jokowi relatif akan tidak mendapatkan resistensi dan perlawanan dari internal. Dalam.
Konteks itulah partai partai yang saat ini kalah mendukung Prabowo, saya kira harus dipaksa harus.
Berada di luar kekuasaan. Kecuali nanti ada bulan madu yang gak lama. Kan kita tidak pernah.
Memprediksi bagaimana partai partai pendukung Jokowi ini, apakah setahun, 2 tahun, ataukah.
3 tahun ini masih mesra membangun.
Kebersamaan. Menjelang tahun politik 2024 tentu saja ada gejolak, ada dinamisasi internal yang.
Seringkali muncul oposisi dari dalam. Kalau sudah terjadi gejolak di internal utama pendukung Jokowi.
Maka sangat mungkin untuk mengajak teman teman yang berada di 02 saat ini. Jadi sederhananya.
Kalau nggak ada badai, nggak ada tsunami, untuk saat ini nggak ada alasan untuk mengajak teman teman.
Oposisi untuk menjadi bagian dari Jokowi. Biarkan mereka berada di luar kekuasaan. Oke. Berarti sekarang fokusnya di
Koalisi, apakah kemudian ini memang karena soal hitung hitungannya atau memang lebih selektif?
Pada track recordnya si kandidat-kandidat ini atau bagaimana? Menjaga suasana kebatinan sebenarnya.
Mas Ferdi, kenapa saya bilang menjaga suasana batin? Kalaupun toh misalnya orang menganggap.
Suasana politik saat ini berangsur menjadi pulih, saya tidak membayangkan kalau penyusunan.
Kabinet Jokowi saat ini juga terdiri dari teman-teman 02. Coba bayangkan bagaimana psikologi politik yang terjadi.
Mentuit kesuksesan Jokowi. Terima kasih Pak Jokowi, ekonomi kita membaik. Apakah kita membayangkan itu?
Muncul di tweetnya Fadli Zon, di tweetnya Fahri Hamzah, di Jensen Sitondan dan terusnya. Ini kan.
Sebenarnya nggak mungkin kalau kemudian partai partai koalisi ini mendukung Jokowi.
Saat ini. Apakah iya sebegitu mudah misalnya teman-teman yang begitu kritis ke Jokowi dari
Dulu tiba tiba misalnya mendukung dengan mudah kartu Indonesia Plus yang disampaikan oleh Jokowi.
Artinya puji-puji Jokowi untuk 5 tahun yang ke depan. Hal-hal kerumitan yang semacam ini yang
Harus dibaca sebagai psikologis barrier. Ada kendala psikologis sebenarnya yang tidak automatically partai.
Oposisi bergabung dengan 01 itu mencairkan suasana tidak. Yang kedua yang paling penting.
Adalah kalau melihat 68 juta pendukung Prabowo saat ini, kecenderungan suasana hatinya ingin tetap partai-partai ini.
Berada di luar kekuasaan. Tidak menjadi bagian dari pemerintahan Jokowi saat ini. Itu harus.
Dihormati sebagai pilihan politik rakyat. Di bawah banyak orang itu jual sapi, jual ayam, jual.
Kambing untuk mendukung Prabowo hanya ingin mengganti presiden. Kalau tiba-tiba jagoannya
Yang ingin mengganti presiden ini menjadi bagian dari koalisi. Wallahu a'lam yang akan muncul.
Adalah distrust politik yang sangat luar biasa.
Ngapain berpolitik ini begitu ribut? Kalaupun toh akhirnya jelang penentuan komposisi kabinet.
Elit-elit yang mereka dukung akhirnya dalam tanda kutip bermesraan dengan orang yang ingin mereka.
Ganti. Kan begitu, Bang. Berarti memang harus ada hitam putihnya politik ini dalam banyak hal. Tapi
Kan pola seperti itu kan sebenarnya sudah menjadi agenda 5 tahunan begitu. Maksudnya setelah sedikit.
Cair, elit-elitnya juga di depan layar atau di depan panggung juga sudah melihat bahwa rekonsiliasi ini akan.
Di grassroot begitu juga masih terjadi perdebatan bagaimana ini nanti bisa menyeimbangkan? Logikanya.
Memang elit itu harus mengikuti kecenderungan psikologi pemilih di bawah. Kalau 60 juta pemilih.
Prabowo itu menginginkan berada di kekuasaan, ya harus ikut. Tapi kan problemnya 60 juta itu.
Sekarang kalau disensus rata rata itu menginginkan Prabowo dan kubunya itu berada di luar kekuasaan.
Sebagai oposisi, anggaplah 68% itu didiskon 20%, tinggal kurang lebih 55 juta misalnya.
Tapi kan mayoritas ingin berada di luar kekuasaan. Ini bukan hanya insentif elektoral loh, tapi ini.
Adalah amanat rakyat yang memilih Prabowo dan partai-partai pengusungnya yang tidak boleh.
Dihianati gitu loh, Mas. Itu penting sebenarnya sebagai political education kepada rakyat. Tidak begitu gampang pindah.
Ke lain hati. Sehingga setiap orang itu merasa memiliki salah satu tokoh tertentu, merasa dekat.
Dengan partai politik tertentu. Oke, kalau kondisi seperti itu artinya di kalangan koalisi semakin alot.
Bang Edi, Bang Lukman, intinya perbincangannya. Nah, ini sebenarnya kan begini, kalau Mas Adi memang.
Dari awal ya konsisten dengan pendapat beliau ya, bahwa apa namanya, kekuatan oposisi itu juga harus.
Dibangun ya. Kekuatan oposisi yang kuat itu bukan berarti kemudian mengecilkan arti persatuan.
Dan kesatuan sebagai kita sebuah bangsa. Ini bagian dari membangun demokrasi juga, ya. Tetapi.
Sebenarnya saya juga terakhir-terakhirnya agak heran kenapa kok tawaran rekonsiliasi yang
Dibuat oleh Pak Jokowi pada 17 April kan sudah boleh ditawarkan. Kok kemudian ujungnya itu bicara.
Soal berapa jatah menteri, berapa jatah power sharing dan sebagainya. Padahal sebenarnya.
Apa yang kita ketahui bahwa tawaran rekonsiliasi yang dilakukan Pak Jokowi itu pada tanggal 17 April sudah dimulai dengan mengutus banyak utusan.
Utusan beliau untuk bicara kepada Pak Prabowo dan Sandi bukan pada tataran itu ya. Nah, tawaran.
Rekonsiliasi itu kan dilandasi dari kondisi fakta di tengah masyarakat yang memang ada. Ada apa?
Itu ada fragmentasi, ada polarisasi di tengah masyarakat kita. Ya, pasca pemilu.
2019 ya. Apa namanya, pendukung 01 02 ada yang satu keluarga ya.
Anak dan keponakan kemudian nggak teguran gara-gara kontestasi.
Selama 6 bulan ini, kemudian perang di sosial media yang luar biasa ya. Apa nama?
Terminologi cebong, kampret dieksploitir sedemikian rupa.
seperti ini kok didorong apa nama yang tuturune ada lebih ke indikasi dengan terlhetici dengan azerbaijan dan appear pada
minerals dan pagar para oranger mozart di luar sana pribadi sama juga bahkan warganya kalau ber attend floats

Namanya terjadi polarisasi seperti itu.
Nah, atas dasar fakta-fakta seperti itu.
Maka kemudian ada keinginan yang tulus dari Pak Jokowi.
Untuk kemudian ayo dong kita para elit-elit ini.
Kita bersatu, kita rekonsiliasi.
Supaya memberikan efek positif di tengah masyarakat.
Sehingga kalau ada perselisihan perselisihan pendapat.
Berkenan dengan pemilu 2019 ini.
Kita sing-singkan dulu semuanya itu, kita bersatu kembali.
Proses pemilu bagian dari demokrasi, konsolidasi demokrasi ini salah satu saja.
Bagian dari kita berbangsa dan bernegara.
Politisi-politisi yang bergabung di 01.
Itu hanya sebahagian saja dari yang memberikan kontribusi buat bangsa ini.
Ada komponen lain kok. Ada pekerjaan lain dari bangsa ini.
Yang juga memberikan kontribusi yang besar bagi pembangunan bangsa.
Dan itu juga harus di endorse dari sekarang begitu ya?
Kemudian tidak mengganggu bangsa ini secara keseluruhan.
Nah, tawaran-tawaran itu sebenarnya yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Oleh Kiai Ma'ruf dengan mengutus.
Ayo dong kita ketemu, kita ketemu.
Nggak perlu apa namanya, nggak perlu serius-serius amat.
Sampai kemudian bicara power sharing, bagi-bagi jatah-jatah.
Nggak perlu seperti itu.
Kita ketemu, bahkan ditawarkan selama bulan Syawal, bulan yang baik.
Kita ketemu, ini pasti akan.
Jadi kalau ada pemimpinnya ketemu, salam-salaman.
Itu kemudian di bawah itu akan cair dengan sendirinya.
Dan itu terbukti ketika ketemu dengan Pak Zulhasan.
Pak Zulkifli Hasan maksudnya.
Ketemu dengan AHY, ya, ketemu dengan Pak SBY.
Kemudian ketemu dengan itu menyebabkan konstituen di bawah itu menjadi cair.
Dan itu kan terbukti survei beberapa teman-teman surveyor mengatakan.
Di bawah relatif lebih cair sekarang.
Jadi Bang Lukman mau bilang bahwa pertemuan dengan oposisi ini.
Nggak usah ngomongin jatah deh gitu, biar di koalisi aja gitu, gitu enggak ya?
Seharusnya seperti itu.
Mengisi waktu mulai tanggal 17 April sampai dengan sekarang.
Dengan hal-hal positif seperti itu. Ya.
Tidak bicara kemudian tarik ulur soal posisi power sharing.
Nggak perlu seperti itu.
Tetapi kan ternyata kan faktanya Mas Adi, kalau saya menilai.
Grassroots kita lebih dewasa dalam berdemokrasi.
Ya, kalau kita membaca hasil bacaan persepsi publik terhadap pasca pemilu 2019 ini.
Rakyat kita, masyarakat kita lebih dewasa berdemokrasi.
Elit-elit masih ada batasan-batasan.
Pekewuhnya itu masih ada, nggak tahu apa yang ada di belakangnya ya.
Akhirnya sekarang ini saya boleh mengatakan elit harus belajar kepada masyarakat.
Bagaimana supaya bisa membangun demokrasi lebih baik.
Usai jeda kita akan nanya ke Bang Adi.
Ada apa sih sebenarnya di elit-elit ini, Bang?
Sehingga kemudian yang tadi dibilang oleh Bang Lukman itu.
Seharusnya lebih dikedepankan bahwa bagaimana menyatukan polarisasi.
Yang sekarang sudah mulai semakin meruncing begitu ya.
Kembali usai jeda di CNN Indonesia Prime News.
Ya, Anda kembali bergabung bersama CNN Indonesia Prime News.
Dan kami juga perlu menginformasikan bahwa kami juga sudah mengundang.
Dari pihak partai koalisi untuk berdialog bersama kita malam ini.
Tapi memang sampai program ini.
Berlangsung belum ada konfirmasi dan respon dari pihak tersebut.
Weekend mungkin mereka.
Kalau tadi kita bicara secara normatifnya memang seperti yang tadi Bang Lukman bilang.
Tapi kalau kemudian kita lebih mengerucut kepada.
Proposal menteri yang tadi disampaikan oleh masing masing partai koalisi.
PKB, Nasdem, Golkar, begitu PDIP.
Tapi kan juga ada partai partai kecil nih yang juga menginginkan jatah yang.
Sama duduk sebagai pembantu presiden.
Mengusulkan, bahkan sampai mengusulkan kementerian baru begitu.
Ini bagaimana PKB membaca ini?
Ya, saya akhirnya kan sepakat dengan Mas Adi ya.
Jadi ya kalau misalnya terminologinya itu proposal.
Saya kira enggak lah ya.
Saya ingin menegaskan bahwa sampai dengan hari ini.
Dan menurut saya partai-partai yang lain.
Nggak ada yang membuat proposal kepada Pak Jokowi.
Misalnya saya harus sekian menteri, saya harus sekian menteri.
Menterinya menteri ini, ini, ini.
Tapi pertemuan DPW kemarin belum sampai ke sana pembicaranya.
Pertemuan DPW PKB dengan Pak Jokowi lebih kepada melaporkan persiapan muktamar.
Tidak ada bicara menyentuh soal menteri-menteri.
Maksimal ya menurut saya.
Berdasarkan pengamatan saya dan pengalaman saya mendampingi banyak orang, ketemu Pak Jokowi ya.
Menurut saya maksimal semua pihak lah ya.
Baik partai politik, kemudian relawan-relawan misalnya.
Ataupun pihak-pihak yang merasa terlibat banyak dalam memberikan dukungan kepada Pak Jokowi.
Maksimal bicaranya begini.
Pak, tolong perhatikan kami.
Maksimal seperti itu.
Karena memang pengamatan saya Pak Jokowi masih membatasi.
Membatasi untuk berbicara lebih detail berkenan dengan power sharing.
Saya kira memang seperti itu yang harus dilakukan Pak Jokowi. Ya.
Karena jangan terburu buru juga ya.
Dan jangan mengurangi hak prerogatif yang dimiliki oleh seorang Jokowi sebagai seorang presiden.
Untuk menentukan komposisi kabinetnya.
Itu menjadi hak sepenuhnya beliau.
Tapi kalau kemudian dalam berbagai macam pertemuan memberikan saran.
Nah, satu hal yang saya ingin berikan catatan.
Bahwa para ketua umum partai pendukung 01 ini.
Ini adalah orang-orang yang punya komunikasi yang sangat baik dengan Pak Jokowi.
Begitu juga Pak Jokowi mempunyai komunikasi yang sangat baik sama mereka-mereka ini.
Bisa pertemuan empat mata, bisa pertemuan bersama-sama.
Jadi komunikasi sangat baik.
Sehingga kemudian komunikasi mereka.
Dengan Pak Jokowi tidak terbatas hanya misalnya mengusulkan kader-kader partai.
Untuk menjadi menteri atau menjadi posisi-posisi yang lain.
Bentuk koalisi di parlemen seperti apa.
Tidak hanya sebatas itu.
Bisa jadi kemungkinan para ketua umum ketua umum yang komunikasinya baik dengan Pak Jokowi ini.
Membahas misalnya rekrutmen orang-orang dari akademisi siapa?
Itu bisa dibahas bersama.
Orang-orang dari TNI Polri siapa yang bagus-bagus?
Itu bisa dibahas bersama oleh mereka-mereka ini.
Orang-orang misalnya dari ormas-ormas siapa?
Itu bisa dibahas bersama.
Jadi ini saya ingin memberikan gambaran ini cair kok.
Sangat kekeluargaan ya komunikasi mereka-mereka ini.
Jadi saya kira tidak perlulah sebenarnya diributkan bahwa ini tarik menarik.
Ya, bahwa Pak Jokowi tersandera.
Nggak ada, Mas.
Saya ingin menegaskan nggak bakalan tersandera.
Saya ingin mengkonfirmasi ke Bang Adi.
Ini kan mutlak prerogatif begitu ya.
Tapi kemudian tadi Bang Lukman bilang ada kehati-hatian yang harus dijaga.
Sehingga kemudian ada yang menerjemahkan ini adalah tersandra begitu antara koalisi partai.
Bang Adi membacanya begitu juga atau bagaimana?
Sandra itu sebenarnya bahasa yang cukup hiperbolis.
Seakan akan Pak Jokowi ini tidak punya independensi dan kemerdekaan menentukan pembantu politiknya untuk periode kedua.
Yang pas sebenarnya adalah bahasa.
Jadi antara Jokowi dan partai koalisi ini saling membutuhkan.
Suka nggak suka, kalau mau jujur, Jokowi tidak terlampau butuh partai pengusung setelah pemilu usai.
Karena sebagai presiden dipilih langsung oleh rakyat.
Bukan dipilih oleh partai, bukan dipilih oleh DPR.
Artinya Pak Jokowi bisa running dengan semua keputusan politiknya ke depan.
Tapi karena presidensialisme multi partai ekstrim kita ini rasa parlementer.
Di mana ada keharusan untuk mendapatkan dukungan dukungan di DPR.
Karena hampir separuh dari kebijakan dan hak politik presiden itu dimiliki oleh DPR.
Di situlah kemudian partai partai pengusung menjadi urgen untuk dibicarakan.
Sehingga keinginan politik, visi misi, dan program kerja yang ingin dilakukan oleh Jokowi.
5 tahun ke depan minimal tidak diinterupsi.
Minimal tidak diprotes.
Minimal tidak di bench.
Kan itu yang sebenarnya membuat kenapa Jokowi meskipun punya hak prerogatif menentukan pembantunya.
Dia harus berkonsultasi secara serius dan selesai.
Dengan seluruh partai pendukungnya.
Ini yang terjadi.
Cuman memang banyak orang yang tidak melihat ini persoalan dari dekat.
Seakan akan oh ini tersandera secara politik dan seterusnya.
Di mana seorang presiden secara langsung dipilih oleh rakyat.
Tapi juga kebutuhan dan kepentingan politik ke depannya sangat tergantung bagaimana DPR mendukung itu di depan.
Nah, ini yang harus dibaca secara utuh.
Jokowi nggak bisa enjoy dengan sendirinya.
Inilah yang kemudian membuat kenapa utak atik komposisi kabinet ke depan menjadi dinamis.
Di internal belum selesai, tiba tiba ada gosip tentang partai partai pendukung Prabowo yang mencoba untuk melakukan migrasi.
Di rumah tengah kerumitan seperti ini tentu Pak Jokowi sebagai presiden sudah menentukan.
Portofolio soal postur kabinetnya seperti apa ke depan.
Misalnya PKB dari 10 nama yang sudah diusulkan.
Ya mungkin agak naik dikit dari
jadi apa yang harus diusulkan
kemudian kemudian menjadi enam misalnya
Misalnya Golkar dari 3 kemudian menjadi 6 juga.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Itu semua kalkulasi politiknya saya kira sudah dibicarakan minimal oleh Jokowi internal untuk dirinya gitu ya.
Tapi belum dipublish sampai sekarang.
Terakhir Bang Lukman, catatan atau sikap PKB nanti bagaimana selanjutnya?
Ya, PKB sikapnya menurut saya juga sama dengan partai-partai yang lain ya.
Bahwa ini menjadi hak prerogatif sepenuhnya.
Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf Amin untuk menyusun nomenklatur kementerian seperti apa.
Yang kedua juga menjadi hak sepenuh beliau untuk menentukan siapa siapa yang duduk di menteri menteri tersebut.
Nah, yang ketiga, kalau kemudian Pak Jokowi menghitung secara proporsional itu atau tidak proporsional sekalipun, itu juga menjadi kewenangan dari beliau.
Nah, tugas kami partai-partai politik.
Ataupun sumber rekrutmen yang lain.
Kan ada sumber rekrutmennya kan banyak ini.
Ada partai politik pendukung 01.
Kemudian ada kalangan akademisi.
Apalagi kira-kira sumber rekrutmennya?
Banyak sekali kan?
Nah, tugas dari kita adalah menyiapkan, memberikan usulan kepada presiden ini loh.
Orang-orang yang kompeten.
Kualifikasinya sesuai dengan harapan Pak Jokowi.
Dia ingin bergerak cepat selama 5 tahun.
Itu saja sebenarnya tugas kita. Ya.
Selebihnya kita kembalikan kepada beliau gitu ya.
Nah, tinggal nanti apa namanya Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf kalau misalnya ingin mengajak bicara dengan para ketua umum.
Pasti ketua umum semua siap untuk diajak bicara.
Saya kira begitu.
Terakhir juga ke Bang Adi.
Kalau sesederhana itu yang disampaikan oleh PKB.
Apakah kemudian proses ini akan semulus itu di akhir garis finish nanti?
Untuk periode kedua saya kira proses penentuan postur kabinet jauh lebih mudah ketimbang sebelumnya.
Hal hal lain terkait apakah 02 ini bergabung atau tidak, itu kan footnote tambahan.
Sebenarnya yang tidak terlampau ikut mendinamisasi persoalan postur kabinet yang dibuat oleh Jokowi.
Selama ini tidak ada badai dan tsunami, harus saya tegaskan.

Saya kira Pak Jokowi juga tidak akan pusing pusing menentukan siapa yang harus menjadi pembantu.
Kemudian itu hanya dibaca sebagai dinamika saja ya.
Betul, saya kira begitu.
Oke, Bang Adi, terima kasih.
Bang Lukman, terima kasih.
Semoga memang ini apa yang menjadi prerogatif presiden untuk menentukan siapa nanti yang kemudian mengisi posisi posisi menteri yang sudah ditentukan.
Ini juga bisa kita ketahui lebih lanjut.
Dan semoga apa yang sekarang dijalani ini bagian dari dinamika politik saja.
Soal sharing-sharing atau power sharing tadi itu ya Bang, ribut-ribut soal itu tadi ya.
Bagaimana kemudian polarisasi ini semakin diredam dan tidak ada lagi satu dua, yang penting persatuan Indonesia ya Bang Lukman ya.
Oke, baik. CNN Indonesia Prime News akan segera kembali dengan informasi lain.
Tetap bersama kami.